Papa ke rumah sakit dan nampar Aida.
Iya, Papa sudah kasih pelajaran sama perempuan kampung itu.
Dia pikir Papa tidak tahu kalau dia itu cewek matre yang tega menyakiti perasaan Indira.
Emang ganjinya keturunan.
Papanya Aida tuh godain Mama, Pa.
Kok Bapak tampar saya?
Jangan berlagak bodoh kamu.
Perempuan gak tahu diri.
Saya ini papanya Indira.
Dan kamu telah menyakiti hati anak saya.
Kamu telah merebut laki-laki yang dicintai anak saya.
Pak, ini semua salah paham, Pak.
Sudah, jangan banyak bicara kamu.
Biar Oma cepat sembuh.
Oma tidak mau minum obat.
Oma tidak akan sembuh.
Kalau Riza masih berhubungan sama Indira.
Ini kenyataan, Riza.
Pertunangan kamu dengan Aida itu rusak gara-gara si Indira.
Oma itu salah.
Yang ada Aida ngerusak hubungan aku sama Indira.
Oma tenang ya.
Kak Riza tuh gak serius kok, Oma.
Wajar kan kalau Kak Riza itu belum bisa ngelupain Kak Indira.
Tapi Oma tenang aja.
Suatu saat Kak Riza pasti bisa ngelupain Kak Indira.
Kak Riza pasti bisa cinta sama Kak Aida.
Terus Kariza juga pasti lama-lama bisa nerima kalau Kaida itu emang jodohnya Kariza.
Harus segera dong ya.
Riza, kamu harus segera putuskan hubungan kamu dengan Indira.
Siapa yang tahu umur Oma itu sampai kapan?
Oma tidak akan tenang kalau kamu belum menikah sama Aida.
Loh, kok menikah?
Iya, Oma. Pasti Kak Riza akan menikah sama Kak Aida.
Makanya Oma tuh cepet sembuh.
Biar Oma bisa ngeliat Kak Riza sama Kak Aida menikah.
Indira sampai nampar aku segala ya.
Tapi apa mungkin Indira emang sesedih itu karena kejadian di pesta itu?
Aduh, aku jadi gak enak banget nih sama Indira.
Jadi, Oma udah bisa pulang sekarang, dok?
Iya, tapi saya harap semua menjaga kondisi kesehatan Bu Laras.
Supaya darah tingginya tidak kambuh lagi.
Tuh kan, Kak.
Ya udah kakak ambil mobil dulu ya.
Kamu di sini bantuin Oma beres-beres.
Keadaan Oma sekarang gimana ya?
Aku mau tengok Oma.
Aduh, ya ampun.
Kamu mau ngapain sih pakai peluk-peluk segala?
Aku nggak sengaja tahu.
Dan yang ada juga kamu pasti nyuri kesempatan untuk bisa meluk aku, ya kan?
Yang ada kamu itu yang tukang curi.
Kamu udah nyuri handphone aku kan?
Dan kamu pakai handphone itu untuk SMS Indira mengenai pesta, iya kan?
Ayo ngaku, aku udah tahu semuanya.
Eh, tunggu, tunggu.
Aku kasih tahu sama kamu ya.
Walaupun aku ini orang susah, tapi aku nggak level nyuri barang.
Kamu tuh budek atau apa sih?
Udah korek kuping atau belum sih?
Aku udah bilang berkali-kali sama kamu kalau aku nggak pernah hubungin Indira.
Aku sama sekali nggak percaya omongan kamu.
Dan sampai ketahuan kalau kamu nyuri handphone aku, awas ya.
Ya udah, lihat aja.
Riza, ada apa lagi?
Kamu nggak ada capeknya ya bertengkar terus sama Aida.
Kamu bilang katanya mau ambil mobil.
Gimana? Oma sudah boleh.
Kali jangan bertengkarlah kalian ini.
Aida, masalah Indira.
Udah lah, Oma ngapain dengerin dia lama-lama sih? Udah deh, kita cabut aja yuk. Nanti Oma sakit lagi.
Loh, nanti kumat. Udah deh, kita pergi yuk. Pergi dulu ya.
Apa? Papa ke rumah sakit dan nampar Aida? Iya, Papa sudah kasih pelajaran sama perempuan kampung itu.
Sok ramah lagi sama Papa. Dia pikir Papa tidak tahu kalau dia itu cewek matre yang tega menyakiti.
Perasaan Indira. Dasar ganjen. Emang ganjennya keturunan. Papanya aja ganjen. Tahu nggak? Papanya
Aida tuh godain Mama, Pa. Apa? Iya, aku nggak tahu deh pakai dukunnya mana. Pokoknya Mama itu kayak orang
Bego gitu, Pa. Sampai nengokin papanya Aida. Bawa kue lagi, Pa. Aku tuh lihat sendiri, Pak.
Tanya aja sama Indira, Indira aja lihat, pasti sebelumnya dia udah ngerayu Mama. Dan sekarang dia
Lagi sakit, pasti makin manja aja tuh sama Mama. Mama kan orangnya gampang luluh, Pa. Gawat, ini tidak
Boleh terjadi. Aku kan masih berharap suatu saat nanti aku bisa rujuk dengan Dina. Papa nggak akan.
Diam aja kan? Aku tahu. Pasti Papa mau balikan kan sama Mama? Tentu Papa tidak akan diam, Nafa. Papa akan
Kasih pelajaran laki-laki itu.
Dan tidak seorang pun laki-laki yang bisa mendekati ibu.
Tante, ini udah 2 kali 24 jam, tapi nggak ada kabar dari ibu.
Mendingan kita lapor polisi deh, biar ibu ketemu. Jangan dulu, San.
Kok jangan sih, Tante? Aku khawatir kalau ibu kenapa-napa gimana?
San, Tante yakin ibu kamu itu memang lagi diumpetin sama yang namanya Laras itu.
Kalau kita lapor polisi, nanti yang ada Laras tambah curiga, yang ada ibu kamu malah diumpetin lebih jauh.
Ya, tapi kita kan udah cari ke mana-mana, Tante, dan nggak ada hasilnya.
Ya kita usaha lagi dong, San. Pokoknya udah deh, nurut sama tante kali ini. Sekarang jangan libatkan polisi dulu. Kita usaha dulu sendiri.
Baguslah, mereka nggak akan lapor polisi. Dan sepertinya mereka masih curiga kalau Laras adalah dalang di balik semua ini.
Sementara ini aku dan Nena masih aman. Tapi aku harus bertindak cepat.
Ibu, ibu lagi ngapain ya di surga?
Ibu lihat Aida kan, Bu, sekarang. Aida kangen sama Ibu. Aida kangen sama masakan Ibu. Apalagi sekarang Bapak lumpuh, Bu.
Walaupun Bapak berusaha tabah, tapi Aida tahu kalau ini berat banget untuk Bapak.
Kalau aja ibu di sini, ibu pasti bisa menghibur bapak.
Nafa benar. Aku nggak boleh diam saja kalau Dina mendekati bapaknya Aida itu.
Lebih-lebih kalau ternyata bapaknya Aida itu yang mendekati Dina duluan.
Aku harus beri peringatan pada bapaknya Aida itu.
ternyata ini sekarang airaz ini pertama kali bisa kenapa menginours bufettnya
ini pertama kali make me be shame ini pertama kali aida datang ke sini